Peralatan ibadah menjadi salah satu barang yang paling banyak dicari selama bulan Ramadan hingga menjelang Lebaran.
Khususnya mukena untuk wanita dan anak-anak dengan model pasangan yang sedang laris manis di pasaran.
Beberapa waktu lalu, kami sempat mendatangi pusat grosir Tanah Abang.
Diakui para pedagang, mukena dengan aksen renda di bagian bawah paling banyak digemari masyarakat.
Sementara untuk warna, lilac menjadi warna yang sedang tren dan banyak dicari tahun ini.
Banyak macam ibu, ada Raisa, ada Cinderella, Barbie, Hadijah, warna-warna lagi lilac, sekarang lagi lilac, warna lilac yang lagi tren.
Sekarang lilac, terus kan kalau putih udah biasa ya, kalau warna-warna putih, warna abu.
Sekarang model baru ada Raisa, Alika yang 2 in 1, bisa langsung atas, bisa seleher.
Orang pakai kerudung nanti nggak dibuka kerudungnya.

Tak hanya penjualan mukena.
Secara konvensional saja yang meningkat dibandingkan tahun lalu.
Penjualan secara online pun juga mengalami kenaikan hingga lebih dari dua kali lipat.
Seperti pengusaha mukena Lovebird, Udi Suprayitno yang berhasil menjual hingga lebih dari 2.000 mukena tahun ini.
Usahanya fokus menjual mukena anak dengan pemilihan bahan yang nyaman.
Warna-warna pastel, dan sedikit sentuhan aksesoris seperti pom-pom.
Kualitas yang bagus.
Yang lembut, yang ringan.
Terus satu lagi juga desain.
Desain yang simple itu biasanya yang bikin tertarik sama anak.
Yang nggak terlalu neko-neko.
Terus ketika sudah anak udah tertarik, tentunya kita bikin supaya anak itu nyaman makainya.
Dan faktor kenyamanan itu timbul biasanya dari ukuran size yang tepat.
kualitas yang baik
kualitas yang baik
kualitas yang baik
kualitas yang baik
kualitas yang baik
kualitas yang baik
Nah,
Nah, bagi Anda yang ingin membeli mukena untuk anak, ada yang harus diperhatikan.
Pastikan Anda memilih jenis kain yang lembut, sejuk di kulit, dan tidak transparan.
Untuk membuat buah hati merasa lebih nyaman saat mengenakan mukena,
Anda bisa memilih jenis kain rayon hingga sutra.
Kalau saya sih kalau milih mukena itu yang jelas sih dari warnanya dulu.
Jadi kalau saya pribadi nggak suka warna-warna yang terlalu terang.
Terlalu norak gitu ya.
Kemudian kalau yang kedua dari segi kenyamanannya.
Jadi dia bahannya harus adem, nggak gampang gerah gitu.
Jadi anak nyaman pakainya.
Nah, kalau si kecil sudah tertarik dan mulai nyaman dengan mukena yang dipakainya,
Anda bisa mengajaknya untuk beribadah bersama.
Tim Liputan CNN Indonesia.